Apabila misalkan bisa enggak orang jujur itu, orang jujur ya, malah terdeteksi bohong.
Selama ini belum pernah, Yang Mulia.
Misalkan orang itu dalam kondisi ketakutan sama pemeriksa.
Untuk kondisi ketakutan mohon izin ya yang mulia.
Berarti kan mohon izin kalau untuk kondisi ketakutan berarti nanti ujungnya kan grogi yang mulia.
Nah, kalau untuk grogi biasanya dari pemeriksaan ini.
Dari metode yang kita gunakan adalah metode Utah Yacht City.
Metode Utah City ini terdiri dari 11 pertanyaan.
Di setiap pertanyaan itu ada spot-spot grafik.
Nah, biasanya kalau orang sepengalaman kami.
Kalau orang ini grogi, itu biasanya setiap spot ini akan muncul grafik-grafik grogi tersebut, yang mulia.
Sebenarnya pemeriksaan poligraf ini ada berapa macam?
Untuk metode ini, Yang Mulia.
Oh, untuk hasilnya yang mulia.
Yang pertama adalah deception indicated atau terindikasi berbohong.
Yang kedua adalah no deception indicated atau terindikasi jujur.
Terus dikasih tindak berbohong.
Yang ketiga adalah no opinion.
Tidak dapat disimpulkan, yang mulia.
Siap. Dalam hal apa orang dapat dikatakan
Tidak terindikasi berbohong.
Pertanyaannya itu, dalam hal apa orang tidak terindikasi berbohongnya itu?
Apa perbedaannya dengan tidak dapat disimpulkan?
Berdasarkan hasil kita yang mulia, hasil hand scoring yang mulia.
Kalau tidak dapat disimpulkan.
Jadi dalam pemeriksaan poligraf itu ada cut score yang mulia.
Cut score itu adalah nilai.
Di mana seseorang ini terperiksa ini dia terindikasi berbohong, jujur atau no opinion.
Seperti itu yang mulia.
Menurut ini ya, karena expertnya seseorang juga berpengaruh ya kan. Siap.
Bisa enggak? Ini pertanyaan kembali.
Poligraf itu dimanipulasi.
Yang kita tes itu kebohongan itu memanipulasi.
Selama pengalaman kami yang mulia.
Belum ada yang pernah memanipulasi pemeriksaan poligraf yang mulia.
Kalau dalam jurnal-jurnal.
Kalau di jurnal.
Ada, yang mulia.